Duel dua ganda putra terbaik dunia di final Indonesia Master 2020 akhirnya kembali dimenangkan oleh pasangan Kevin Sanjaya, Marcus Fernaldi Gideon.
Bertarung selama 31 menit, The Minions menang straight game 21-15 dan 21-16 atas seniornya Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Final ganda putra di Indonesia Masters 2020 ini merupakan ulangan partai final Indonesia Masters tahun lalu.
Namun usaha Muhammad Ahsan Hendra Setiawan untuk membalas kekalahan di final tahun lalu masih belum berhasil.
Dengan permainan cepat, The Minions menang 21-15 di game pertama.
Di game selanjutnya, ganda nomor satu dunia ini tak menggendorkan tempo permainan dan langsung unggul 11.
Walau Ahsan Hendra sempat memperkecil ketinggalan menjadi 16-15, namun kemenangan Kevin Marcus tetap tidak terbendung dan menutup game kedua dengan skor 21.
Hasil ini sekaligus memperpanjang rekor kemenangan The Minions.
Yang selalu menang atas The Daddies dalam 10 pertemuan terakhir antar keduanya.